Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengklaim tingkat kesembuhan pasien COVID-19 di wilayah Jawa Tengah ini termasuk yang tertinggi.
Tingkat kesembuhan per 30 November kemarin sudah mencapai lebih dari 1.000 pasien.
Namun di sisi lain, Jawa Tengah juga terancam masuk dalam zona merah.
Dan berikut rangkumannya.
Jawa Tengah menjadi salah satu provinsi yang terancam masuk dalam zona merah penyebaran COVID-19.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah berupaya menekan penyebaran COVID-19.
Karena Jawa Tengah menjadi salah satu provinsi yang ramai dikunjungi pada libur panjang November kemarin.
pemerintah jawa tengah menekan penyebaran covid sembilan belas
Posisi pertama dalam hal tingkat kesembuhan berdasarkan data Satgas COVID-19.
Hingga 30 November 2020, tercatat ada 1.289 pasien dinyatakan sembuh.
Berdasarkan data ini, maka angka kumulatif kesembuhan di Jawa Tengah bertambah menjadi 39.570 pasien.
Di sisi lain, angka terkonfirmasi positif COVID-19 hingga 30 November 2020 bertambah.
Sehingga Jawa Tengah berada di posisi ketiga posisi nasional dengan akumulasi kasus mencapai 55.896 kasus.
Saya hanya minta menyampaikan, teman-teman nggak usah takut apakah kita buruk atau jelek.
Karena tindakan yang dilakukan oleh teman-teman sudah sangat luar biasa.
Maka kalau kemudian, oh hasilnya kita bagus, ya alhamdulillah.
PCR itu makin tinggi kita ngetes, makin ketahuan dan
Makin banyak yang OTG dan kemudian sembuh, performanya akan bagus.
Pengaruh ya dengan bullying, cacian, makian jangan.
Tetap aja pokoknya dites terus-terusan.
Sementara untuk kasus meninggal, Provinsi Jawa Tengah berada di posisi kedua setelah Jawa Timur.
Angka kematian di Provinsi Jawa Tengah secara kumulatif mencapai 2.363 kasus.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah terus meningkatkan angka tes PCR.
Di wilayah Jawa Tengah untuk mendeteksi dengan cepat penyebaran COVID-19.